Beralih ke informasi lain, diduga akibat hubungan pendek arus listrik, gedung Biro Sumber Daya Manusia Polda Metro Jaya terbakar Sabtu sore.
Sejumlah mobil pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi kejadian untuk memadamkan api.
Kobaran api dengan cepat membakar sejumlah ruangan yang berada di lantai bawah gedung Biro Sumber Daya Manusia Polda Metro Jaya Sabtu sore.
Diduga kebakaran disebabkan oleh hubungan pendek arus listrik di salah satu ruangan di lantai dasar gedung ini.
Saksi mata menyatakan melihat kepulan asap yang berasal dari lantai dasar saat berada di area Polda Metro Jaya.
Sejumlah mobil dinas pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi.
Masih belum diketahui berapa kerugian akibat kebakaran ini dan saat ini petugas pemadam kebakaran masih berusaha memadamkan api yang berkobar di dalam ruangan.
Dan kebakaran itu kami lihat ada dari lantai dasar.
Dari lantai dasar memang cukup besar apinya.
Hanya cepat sekali dari dinas pemadam kebakaran dari Polda Metro Jaya, terutama kendaraan-kendaraan water cannon ya yang datang dan langsung mereka langsung menyemprot.
Meskipun mobil-mobil dinas pemadam kebakaran itu agak lambat, tapi sudah dapat dilakukan pemadaman oleh dari kendaraan-kendaraan water cannon dari yang ada di Pemukiman.